Sebanyak 6 juta dosis vaksin keluaran Sinovac telah tiba di Bandara Internasional Soekarno-Hatta pada Jumat siang.
Kedatangan vaksin ini merupakan bagian dari tahap ke-10 pengadaan vaksin COVID-19 di tanah air.
Pesawat yang membawa kargo vaksin COVID-19 tahap ke-10 ini tiba di Bandara Soekarno-Hatta sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Pada kedatangan tahap ke-10 ada 6 juta dosis vaksin dalam bentuk bahan baku keluaran Sinovac.
Dan 482.400 dosis vaksin dalam bentuk jadi keluaran Sinopharm yang keduanya berasal dari Cina.
Dengan kedatangan tahap ke-10 ini, maka Indonesia secara keseluruhan telah menerima
Dosis vaksin dalam bentuk bahan baku dari Sinovac.
Dan 8.448.000 dosis vaksin dalam bentuk jadi keluaran Sinovac, Sinopharm, dan AstraZeneca.
Menkominfo Johnny G. Plate menyatakan kehadiran vaksin tahap ke-10 ini merupakan komitmen pemerintah.
Mengamankan pasokan vaksin COVID-19 yang menjadi rebutan banyak negara.
Kedatangan vaksin pada hari ini merupakan bentuk konsistensi.
Pemerintah dalam mengamankan pasokan vaksin secara bertahap di dalam negeri. Di tengah situasi di mana negara-negara di dunia berlomba-lomba untuk mendapatkan vaksin COVID-19.
Menkominfo juga mengingatkan bahwa pandemi masih belum usai.
Meski program vaksinasi sedang berjalan.
Joni menekankan pentingnya.
Masyarakat tetap menjalankan protokol kesehatan untuk menghindari gelombang lonjakan kasus positif COVID-19.
Seperti yang terjadi di beberapa negara, salah satunya India.
Diharapkan kedatangan vaksin COVID-19 tahap ke-10 ini dapat semakin mempercepat proses vaksinasi di tanah air.
Sehingga kekebalan kelompok dapat segera terbentuk.
Diego Basro, Wahyu Ramadan, Jakarta.